Din, ibu mau ucapin terima kasih banyak sama kamu.
Coba kalau nggak ada kamu.
Aduh, tas ibu, dompet ibu semuanya udah raib.
Ludes. Padahal ibu tuh mau ngurus surat-surat.
Alhamdulillah ya Bu ya, tasnya selamat.
Terus kamu ini tinggal di mana dan mau ke mana?
Aku dari Karanganyar, Bu.
Mau cari kerjaan di sini.
Cowok kota tuh semuanya tuh belagu.
Ibu sih nggak percaya sama aku.
Baru pertama kali datang aja udah disambutnya kayak gini.
Dasar orang kota sombong-sombong banget sih.
Baru salah dikit aja udah dikata-katain.
Jangan sampai aku punya pacar kayak gitu.
Kalau aku punya pacar kayak gitu tak tinju bisa-bisa nanti.
Hah, mana ya alamatnya?
Wah, ada cewek cantik tuh, Bang.
Oh, saya mau ke rumah tante, Mas.
Perlu diantar nggak?
Nggak usah, nggak usah. Saya bisa sendiri kok.
Udah diantar aja gratis kok.
Pakai digendong lagi.
Maksudnya digendong kayak Mbak Surip gitu.
Kalau Mbak mau, kita mau kok.
Nggak usah, nggak usah. Saya bisa jalan sendiri.
Gak usah, makasih.
Aduh, aduh, aduh, aduh.
Pergi, pergi, pergi.
Aduh, ampun, Pak. Aduh.
Iya, tungguin sebentar.
Aku udah jalan ini.
Lagi nunggu taksi.
Wes sabar, tungguin sebentar lah.
Enggak lama, enggak, paling setengah jam juga nyampe.
Tuh, taksinya udah ada kok.
Tadi udah ketemu nomor 6.
Sekarang kok ngacak sih nomornya?
Waduh.
gak gak gak gak
Lepas.
aduh ampun mbak
aduh ampun mbak
aduh ampun mbak
Tolong, tolong, cepet, cepet.
Cek dulu siapa tahu ada yang hilang.
Duh, makasih ya.
Kamu memang hebat.
Badan kamu gimana? Gak apa-apa kan?
Gak ada yang sakit kan?
Nggak, Bu, aku nggak apa-apa kok, nggak ada yang sakit.
Masuk dulu ya, minum-minum dulu ya.
Masuk dulu ya.
Gak usah malu-malu. Yuk.
Ini rumah yang aku cari nih.
Berarti ini rumahnya Rama.
Kamu duduk di sini dulu ya.
Ibu ambilin minum dulu ya.
Makasih ya, Bu.
Ya. Terus nama kamu ini siapa sih?
Aduh, mati aku.
Kalau jujur bilang yang sebenarnya.
Aku ndak bakalan bisa nyelidikin Rama.
Aku harus berbohong.
Kok bengong sih?
Anu, Dini, Bu.
Nama aku Dini.
Ibu mau ucapin terima kasih banyak sama kamu.
Aduh, tas ibu, dompet ibu semuanya udah raib, ludes.
Padahal ibu tuh mau ngurus surat-surat.
Alhamdulillah ya Bu ya.
Terus kamu ini tinggal di mana?
Dan mau ke mana?
Aku dari Karanganyar, Bu.
Mau cari kerjaan di sini.
Kok jauh banget sih?
Ngomong-ngomong, Ibu lagi butuh pembantu enggak?
Kamu nih beneran mau jadi pembantu?
Demi menyambung hidup apa aja aku lakukan.
Tapi kamu ini terlalu cantik.
Buat jadi pembantu.
Lah, ibu bisa aja.
Wong desa mana ada toh, Bu, yang cantik.
Tapi beneran kamu ini terlalu cantik.
Tapi kalau kamu memang mau.
Ibu tanya dulu ya ke teman-teman ibu.
Tapi kalau misalnya ndak jadi pembantu juga ora apa-apa, Bu.
Aku bisa kok jadi hansip.
Dini, Dini, kamu ini aneh-aneh aja deh.
Masa perempuan kok jadi hansip?
Lah memangnya kenapa toh, Bu, kalau perempuan jadi hansip?
Jadi presiden aja bisa.
Ya juga sih.
Nanti kalau ada lowongan, Ibu kasih tahu kamu ya.
Tapi sebelum kamu dapat kerjaan,
Kamu mending tinggal di rumah ibu aja ya.
Walah, udah ngerepotin ibu toh.
Enggak lah, tapi kamar kamu di belakang ya.
Soalnya anak ibu kan cowok.
Gak enak kalau kamu di kamar depan, ya.
Ya wes, sekarang kamu mandi dulu, terus ganti baju.
Ibu panggil Bibi dulu ya buat nyiapin kamar kamu, ya.
Iya, makasih ya, Bu.
Akhirnya lo bisa putus juga tuh sama si Lala.
Dia mah enak bro, putus satu tumbuh 1000.
Tuh kan, baru aja gua ngomong, udah kejadian.
Duh, susah banget sih nangkep Yayang satu ini.
Lagian apa sih kurangnya gue? Cantik.
Iya, tajir pastinya.
Trendy, nggak bisa diragukan lagi.
Apa sih kurangnya?
Udah ceramahnya?
Speak pasti lu kan?
Gue cabut dulu ya.
Tuh kan, kita temen udah lama.
Udah dong, Le.
Duh, kalian pengertian deh.
Kamu kok mukanya bete gitu sih?
Harusnya aku yang kesel sama kamu.
Kamu selalu ninggalin aku.
Ya, aku lagi pusing aja.
Duh, kasihan sekali.
Udah deh, Ser, apa-apaan sih?
Asli gue capek sama drama queen kayak lu.
Wah, apik-apik tenan toh, Bu, bunganya.
Abis ngapain lagi coba daripada bengong?
Emangnya ibu suka banget ya sama bunga?
Tapi sayangnya ibu gak punya anak perempuan.
Jadi nggak ada yang bisa bantu deh.
Oh, emangnya anaknya ibu ada berapa?
Bikin ibu pusing.
Itu pasti Bu RT.
ya salah ngomongin ibu pusing ya
Ya, silakan.